Tarif kita beralih ke sektor infrastruktur, tarif light rail transit atau LRT Jakarta Bogor, Depok, Bekasi sudah ditetapkan seharga Rp12.000.
Ketetapan tarif berlaku flat di semua lintas pelayanan LRT tahap 1 dan bersifat sekali jalan.
Rail Transit atau LRT tahap 1 per 8 Februari 2019 sudah mencapai 58,3% dan siap diuji coba pertengahan tahun ini. LRT tahap 1 yang terdiri dari tiga lintas.
Layanan tersebut diprediksi bisa mengangkut hingga 500 ribu penumpang per hari dengan waktu tempuh 40 menit dari ujung ke ujung seperti lintas Cawang Kuningan Dukuh dan Cawang Bekasi. PT KAI pun
Telah mematok tarif LRT sebesar Rp12.000 berdasarkan kemampuan daya beli masyarakat Indonesia. Tarif Rp12.000 ditetapkan setelah dipastikan mendapatkan subsidi dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta. Harapannya,
LRT Jabodebek akan meningkatkan volume pengguna angkutan umum dan dapat berkontribusi mengurangi kemacetan kota Jakarta. Kalau saya 12.000 ya naik sih, tapi ya usahain turunin lah. Jadi 10.000 aja gitu, dari 5.000 yang lebih murah. Biar Diharapkan ya kalau bisa jangan naik untuk nextnya itu ya. Sistem pembayaran LRT juga diupayakan.
LRT menjadi salah satu moda transportasi utama masyarakat, Ketua Bidang Advokasi Masyarakat Transportasi Indonesia, Darmaning Tias mengatakan harus ada pilihan tarif LRT. Tidak ada salahnya misalnya corporate menerapkan dua tarif, yaitu tarif biasa yang mungkin di bawah ya maksimal 10.000 dan kemudian tarif premium. Tarif premium bisa menanti lebih dari 12.000. Jumlah rangkaian LRT Jabodebek yang dipesan dari PT Indo
Kereta api mencapai 31 rangkaian atau total 186 kereta. Kehadiran transportasi
Publik yang efisien diharapkan tidak hanya bisa mengurangi kemacetan, tetapi juga bisa mengurangi polusi udara dan membuat kota Jakarta lebih rapi. Karmel Mursalim, Andriawan Saputra.